Kita lihat pembeli-pembeli ini yang tadi Ibu Nunung bilang mengatakan itu turun 10%.
Saya rasa bukan turun 10% lagi. Berapa tuh, Pak? Itu akan turun mencapai bisa 60%.
Karena dengan adanya PPKM di DKI dan Depok ini khususnya, kebetulan kita punya outlet di Depok dan Jakarta ya.
Gitu ya. Jadi ini bisa kemudian ketat sekali pengorban-pengorban ini seharusnya dia membeli sapi atau melihat ya.
Kan sekarang kalau dia mau online, dia kurang puas.